Tunggu saja 1 jam lagi. Kalau belum juga datang, baru kita lapor polisi. Bagaimana, Ma? Terserah. Mama sudah tidak bisa berpikir lagi. Terlambat dah. Aduh, Bapak, kok baru datang? Saya tunggu dari tadi. Mau kasih saya bunga lagi ya, Pak?
Memang gue pikirin. Jadi Bu Sita udah pergi? Sudah, baru saja. Bilang sama dia, saya datang. Ya, dan salam manis dari saya.
Raden Mas Wijaya alias Pak Lele Dumbo.
Mau dikasih bunga lagi?
Apa gue gak salah dengar?
Halo, jadi orang usil aja.
Dia berani mengatakan saya sudah tua.
Berani mengatakan saya bongkok udang.
Bongkok sedikit.
Berani benar dia mengatakan saya plin-plan.
Dan dia menyuruh saya begini, begitu, dan.
Kok nyerocos terus kayak mitraliur?
Bapak ini siapa?
Saya orang yang lagi marah-marah.
Saya juga udah tahu Bapak sedang marah.
Kenapa udah tahu pakai nanya?
Orang sabar dikasih Tuhan, eling Pak, eling.
Bapak mencari Mama.
Iya, saya mencari Bu Sita.
Hah? Ada? Mama belum pulang.
Kalau anaknya ada.
Saya ini dan
Kalau yang gendut ini siapa?
Ada apa, Pak?
Saya nggak ada urusan sama kamu.
Ide galak banget.
Beritahu mamah kamu.
Uang yang 10 juta itu tidak akan saya ke mana-manakan.
Akan saya simpan baik-baik.
Biar dia beranak dan bercucu.
Dan katakan juga.
Bahwa mengenai perkara itu.
Aku yang menang.
Aneh-aneh aja tuh orang.
Saya kan pernah bilang.
Kalau masak sayur asam, gulanya jangan terlalu banyak.
Masa manis begini?
Dan kamu, Broto,
Kalau cuci piring dan sendok harus yang bersih.
Coba kamu cium, masih bau amis kan?
Ya betul. Dari siapa nih?
Oh, palanya Dumbo.
Ibunya sedang makan malam.

Sudah, Pak.
saya sudah pak
Bapak sendiri bagaimana?
Sudah makan belum?
Makan dong, Pak, nanti kurus.
Nggak ada yang mau lagi.
Ya, baik, Pak. Nanti saya sampaikan.
Mau apa dia?
Pak Lele Dumbo besok pagi mau menjemput.
bu apa dia

bu apa dia

ibu besok pagi mau menjemput ibu den sonny dan onsonga
Kasihan Pak Amir dong.
Apa sih maunya tuh orang?
apa sih mau nyetu orang
Pucuk dicinta ulam tiba.
Boleh jubah?
Minum dulu, Bu. Selamat sore, Bu Sita.
Mobilnya.
Lele. Mobilnya Pak Lele, Pak Lele. Cepat, cepat. Cepat, Pak Lele. Ayo. Cepat, cepat. Tahan mobilnya, Pak Lele. Terus, terus. Lu jangan di sini dong. Iya, Di sini. Ya. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, lu apa-apaan sih, Blat?
Kenapa kalian nampak sedih?
Prihatin sama siapa?
Mama kalah dalam perkara ini kan?
Tapi Mama tidak begitu sedih kok.
Mama kan pernah bilang.
Bahwa Mama pernah ada firasat untuk kalah.
Mama sudah siap mental untuk menghadapi kenyataan ini.
Tapi kekalahan Mama.
Kekalahan yang tidak wajar, kan?
Ada udang di balik batu.
Ya, mungkin juga.
Nanti udang itu akan kelihatan juga.
Mempunyai ibu seperti Mama.
Mama akan terpukul.
Tapi ternyata Mama seorang yang
Mendengar pujian kalian.
Perut Mama jadi lapar.
Susi dan Broto sudah hampir 8 jam.
Belum pulang-pulang juga.
Kalau kita lapor polisi.
Kita tunggu saja 1 jam lagi.
Kalau belum juga datang,
Baru kita lapor polisi.
Mama sudah tidak bisa berpikir lagi.
Atau barangkali ada yang bisa saya
Belum pulang-pulang. Oh, itu toh.
Tenang, tenang, tenang.
Sebentar saya akan memberikan kejutan untuk kalian bertiga.
Kami tidak perlu kejutan.
Yang kami butuhkan sekarang kedua pembantu kami.
Saya tidak main-main, Bu Sita.
Ini yang kalian cari dan kalian tunggu-tunggu?
Sakit.
Mengapa ini sampai terjadi?
Waktu pagi tadi kami pulang dari pasar, kami bertemu Pak Lele Dumbo.
Setelah itu kami dibawa ke peternakan lelenya Pak Lele Dumbo.
Tapi kenapa mulut dan tangannya sampai dilakban begitu?
Habis mereka ceriwis.
Terutama perempuan gendut ini yang kayak tong ini.
Bawel, nggak bisa diam.
Ya, terpaksa saya lakban.
Apa boleh buat?
Ini merupakan kasus penculikan.
Bagaimana kalau kita laporkan saja ke polisi?
Ini merupakan tindak pidana dan bisa diancam hukuman penjara.
Aduh, saya sudah nggak tahan.
Saya paling alergi kalau mendengar lapor-melapor kasus ini, kasus itu.
Aduh, saya sudah nggak tahan.
Ya udah ke belakang aja.
Saya mesti nyetor di toilet saya sendiri.
Ini apaan sih?
Jangan sampai ketemu orang lain kayak begitu.